Inilah buaya berkalung ban yang kerap muncul di Sungai Palu, Sulawesi Tengah.
Serta muara dan pantai Teluk Palu sejak 2016.
Kian hari badannya kian besar sehingga ban sepeda motor itu semakin mencekik lehernya.
Senin malam, warga di kawasan Sungai Palu, Jembatan 2, Kecamatan Palu Selatan, Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Kembali dihebohkan dengan keberadaan buaya legendaris itu.
Bukan karena sekedar penampakan buaya. Kali ini kehebohan terjadi karena sang buaya berhasil terjerat jaring.
Buatan seorang pemburu barang antik bernama Cili.
Secara gotong royong warga kemudian menggergaji ban sepeda motor yang melilit di leher buaya.
Aksi sejumlah orang ini pun menjadi tontonan ratusan warga Kota Palu.
Usai ban yang melilit lehernya berhasil dilepaskan,
Buaya kemudian digotong kembali ke Sungai Palu atas permintaan warga yang ingin buaya dilepaskan kembali ke sungai.
Cili sendiri merupakan warga Kota Palu asal Sragen.
Pemburu barang antik ini mengaku memasang perangkap buaya secara mandiri sejak 3 minggu lalu.
Emang saya kejar, Pak. Kalau ada barang antik saya kejar, Pak. Jerat, iya.
Jerat dua kaki, Pak, dua mata.
Pernah satu mata putus terus, Pak. Saya kasih dua mata tidak putus.
Bebek, Pak, saya belikan. Tadi ayam lagi.
Mas Inta ini sejak kapan?
Sudah 3 minggu saya jalani, Pak.
Sebelumnya, buaya berkalung ban ini menjadi viral di media sosial sejak 2018.
Sejumlah pemerhati reptil dan ahli satwa asal luar negeri datang ke Kota Palu untuk melakukan evakuasi, tetapi gagal.
Di Lumajang, Jawa Timur, kamera pengawas yang dipasang di pos pantau lahar Semeru di Dusun Curah Kobokan, Desa Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo.
Merekam kemunculan seekor macan kumbang di sekitar aliran lahar Gunung Semeru.
Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru akan kembali memastikan kemunculan hewan yang terekam pada 27 Januari lalu ini dengan memasang kamera trap di sekitar lokasi.
Merupakan salah satu jenis Panthera pardus.
Melas, tepatnya jenis masam kumbang, karena terlihat dominasi warna hitam.
Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru menduga kemunculan macan kumbang adalah dampak awan panas guguran Gunung Semeru yang merusak habitatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.